Kepada Pak Jokowi, Presiden Republik Indonesia, saya Djarot Saiful Hidayat, Gubernur DKI Jakarta, mengucapkan selamat hari ulang tahun 21 Juni tahun 2000.
Semoga Pak Jokowi tetap sehat, sukses, langsing, dan gesit. Selamat Pak Jokowi.
Selamat ulang tahun Pak Jokowi yang ke-56 tahun. Panjang umur, sehat selalu, dan selalu kuat dalam memimpin bangsa dan negara ini dalam rangka Negara Kesatuan Republik Indonesia dengan berasaskan Pancasila.
Semoga Pak Jokowi tetap memimpin bangsa ini.
Dan lanjut ke periode selanjutnya.
Dari saya Jeremy Teti, mewakili warga Indonesia terluar, terjauh, tertinggal dari kota Atambua, Belu, Malaka, Nusa Tenggara Timur.
Dut, Dut, mau nggak dapat sepeda? Dut, Dut.
Ini Pak Jokowi si Endut juga minta sepeda, mau dapat sepeda.
Mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-56 untuk Bapak Jokowi.
Semoga sehat dan sukses selalu.
Tetap dukung sepak bola Indonesia dan saya.
Kami masyarakat Indonesia di Tunisia mengucapkan selamat ulang tahun, Pak Jokowi.